Bangun, bangun. Santriwan, santriwati bangun untuk sholat subuh.
Bangun. Bangun. Masih ngantuk. Kamu duluan aja sana sholatnya. Haikal, sholat itu penting. Buruan.
Tuh kan, tuh kan, tuh kan, baru diomongin ini. Keselak deh. Makanya kalau makan pelan-pelan. Minum, minum, minum.
Kalau kita mau makanan minum, sebaiknya dengan tangan kanan karena hanyalah setan yang makan.
Dengan tangan kiri. Betul tidak? Astagfirullahalazim.
Ih, kenapa sih mesti dimatiin lampunya, kan jadi banyak.
Begini. Lu jadi orang berisik kali. Ini sudah malam. Lu tidurlah. Tapi kenapa dimatiin?
Kan Rasulullah emang menyuruh begitu. Padamkanlah lampu-lampu di malam hari.
Pada saat kalian tidur di malam hari. Hadis riwayat Bukhari.
Sebagai santri kita harus semangat. Kalau kita bersemangat, tubuh kita bakal sehat, betul tidak?
Ngomongnya kayak Aa Gym, pasti udah mirip kan? Jawab dong. Pasti udah mirip kan?
Woi, bangun. Bangun.
Tolong, ada orang.
Kenapa jadi saya ikut ikutan teriak minta tolong ya?
Itu Pak Ustadz, Dodo pingsan.
Kurang oksigen, karbon dioksida, monoksida, glukosa, natrium, karbonat, atau karbon dioksida?
Ustadz, ini ada apa?
Yang bener.
Sekarang di mana? Di kamar ya?
Ya, di kamar.
Ya udah, untuk para santri dan santriwati, kalian boleh kembali ke kamar kalian masing-masing ya.
Kalian lanjut istirahat ya.
Ini akan jadi urusan saya sama Ustadz Musa.
Oke, kalian boleh kembali.
Ngantuk, Pak Ustadz.
Nggak boleh tidur.
Ustadz Musa ada di sini.
Iya, Dodot ingin bercita-cita sebagai ustadz selebritis.
Makanya jago sekali Blackpink.
Dodot, kamu itu kalau bercanda jangan keterlaluan ya.
Kasian kan semua orang jadi pada bingung.
Haikal juga bingung tuh.
Kasian Haikal dong.
Yang lebar ke sumur tua.
Tidak semudah membalikan kulit martabak tuh.
Kan ketabok deh.
Jangan hanya sekedar maaf.
Tapi kamu harus belajar untuk tidak mengulanginya lagi.
Karena yang diulang.
Itu cuma pertandingan bola live. Ngerti? Iya, Pak Ustadz. Iya.
Ini.
Kembali ke tempat tidur masing-masing.
Tidur nih, Pak Ustadz.
Ke tempat tidurnya tidur.
udah baca doa belum
Pak Ustadz.
Udah baca dulu cepet.
tidur semuanya ya
Bangun untuk sholat subuh.
Kamu duluan aja sana.
Sholat itu penting.
Ini kenapa belum berangkat ke masjid ini?
Ayo berangkat sekarang.
Iya, Pak Ustadz.
Ih.
Siapa tuh ngorok?
Berisik Pak Ustadz.
Besok-besok aja ya Pak Ustadz.
Eh, sejak kapan?
Sejak kapan sholat bisa ditunda-tunda?
Emangnya bayar listrik tunda-tunda?
Turun, turun.
Masih ngantuk? Masih ngantuk?
Tutupin kupingnya ya sebelah lagi.
Nggak denger, nggak denger.
Eh, uang siapa tuh jatuh?
tunggu aku mau
Taruh sendal yang rapi.
Eh, ini cepetan.
Berantakan nih, berantakan.
Orang udah nyusun rapi rapi diberantakin aja.
Alangkah lebih baiknya kamu itu wudhu lagi ya.
Karena kan kamu habis beresin sendal.
Tangan kamu pasti kotor, coba lihat deh.
Nah, kita kan nggak tahu kotornya sendal itu karena najis atau bukan.
Jadi lebih baik kamu wudhu lagi ya.
Aduh, ribet banget sih, orang lagi ngantuk malah disuruh ini itu.
Untuk para santriwan dan santriwati.
Harap diluruskan dan dirapatkan safnya ya.
Karena lurus dan rapatnya saf itu merupakan kesempurnaan dalam sholat.
As-salatu jami'ah rahimakumullah.
Tidur bentar bisa kali ya.
Pasti sholatnya juga lama.
Nanti kalau aku mau tahiyat akhir.
Nanti aku masuk barisan lagi deh.
Alhamdulillah, kasur Oe udah bersih.
Haya, gimana sih?
Kok lu tidur lagi?
Kal, nih denger ya.
Sebaiknya jangan tidur setelah subuh.
Karena waktu subuh itu turunnya rezeki dan berkah.
Kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, betul tidak?
Hanya, lu betul sekali.
Berisik banget sih, orang mau tidur udah tau masih ngantuk.
Udah gak apa-apa.
Sekarang Asun, Dodot.
Kamu buang sampah ke depan aja ya.
Biar Haikal, Pak Ustadz yang urus ya.
Iya, Pak Ustadz.
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
Sampai jumpa.
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz
iya pak ustadz